DKI masih kita cari, salah satunya Ridwan Kamil.
Jawa Barat juga sedang disaring, salah satunya Ridwan Kamil.
Pertama, prioritasnya adalah Koalisi Indonesia Maju.
Khofifah dan Emil Dardak sore nanti akan bertemu Partai Golkar.